Triliun 316 miliar atau 95,46%.
Ini berbeda kalau kami sampaikan di perlindungan sosial kenapa 86 triliun 100 miliar.
Itu yang belanja bansos itu adalah belanja bansos reguler untuk tahun 2022.
Meliputi PKH dan bantuan pangan non tunai.
Serta bantuan PLT El Nino di 2025.
Sedangkan untuk sisanya perlindungan sosial itu ada bantuan atensi.
Ada permakanan untuk lansia yang tidak ada keluarga.
Dan permakanan untuk disabilitas serta untuk anak yatim.
Itu ada untuk anak gagal ginjal akut.
Kami akan menjelaskan setelahnya.
Kementerian Sosial anggaran dari 2023 sebesar 87 triliun 275.
Itu turun menjadi 79 triliun 240.
14.083.464.
Anggaran per program perlindungan sosial 78 triliun 54.
196.767.000 atau 98,54%.
Itu belanja bantuan sosial di sebelahnya yang berwarna kuning.
rp tujuh puluh delapan lima puluh empat tujuh ratus enam puluh tujuh dan rp tujuh puluh delapan lima puluh empat tujuh ratus enam puluh tujuh
Itu di luar bantuan El Nino.
Sehingga kami kembali reguler memberikan menyerahkan bantuan reguler PKH dan BPNT.
Kemudian program dukungan manajemen 1.159.
886.697.000 atau 1,46%.
Jadi kalau kita bandingkan anggaran tahun 2023 dan 2024.
Tadi sudah kami sampaikan bahwa anggaran kami turun.
Dari 87.275.374.
140 turun menjadi 79 214 miliar 83.
Hal ini karena belanja PLT El Nino keluar dari bantuan di 2021.
Dengan rincian sebagai tertera di atas.
Adapun belanja bansos Kementerian Sosial tahun 2023 dan 2024.
PKH atau program Keluarga Harapan.
Itu sebesar 10 juta KPM.
Dengan pagu Rp28.709.816.300.
Ini tetap di 2024 tetap 10 juta targetnya.
Namun realisasinya tidak bisa persis sama 10 juta.
Karena begitu saya netapkan hari ini dengan data.
Tiap bulan kami perbaiki data.
Karena ada yang meninggal, ada yang lahir, ada yang pindah.
Sehingga kami harus menetapkan tiap bulan.
Karena kalau sesuai undang-undang.
Itu satu tahun dua kali, maka kami sudah terlambat.
Karena yang meninggal sudah banyak.
Sehingga kami rubah sekarang ini.
Tiap bulan kami menetapkan data penerima bantuan sosial.
Yang kedua adalah kartu sembako.
Targetnya adalah 18,8 juta KPM.
Dengan dana 45.120 miliar rupiah.
Sama di 2024 itu program sembako.
Dengan target yang sama 18,8 juta KPM.
Salur datanya adalah
Tadi sama, tidak bisa persis sama.
Karena di saat proses ada perubahan perubahan.
Nah, kemudian tahun 2023 ada BLT El Nino.
Dan ini sudah disetujui oleh DPR.
Kesimpulan rapat kerja di Komisi 8 DPR RI.
Masa persidangan 2 tahun sidang.
Dan ini harus selesai pada bulan Desember.
Dan saat turun adalah di bulan November.
Bantuan sosial lainnya adalah.
Bantuan untuk gagal ginjal akut.
Dengan nilai total Rp17.520.000.000.
Kemudian atipikal atau GGPA.
Itu terdiri dari ini program permakanan untuk lansia.
Orang sebesar Rp552 miliar.
Kemudian permakanan untuk disabilitas.
Ini polanya adalah diserahkan kepada kelompok masyarakat.
Bisa RW, tergantung wilayahnya.
Kalau jumlah penduduknya sedikit.
Bisa di kelurahan, dikelola oleh masyarakat.
Dan setiap hari mereka menyerahkan kepada penerima manfaat.
Kemudian untuk rehabilitasi sosial.
Jadi atensi untuk anak yatim piatu.
Sebesar 378.755 orang.
Atau 454.506 juta.
Kemudian atensi untuk lansia.
Ini terutama untuk menolong lansia-lansia yang tiba-tiba sakit.
Maka kami tangani dengan program ini.
Kadang harus menutup biaya sekolah.
Kebutuhan gizi dan sebagainya.
Kemudian atensi untuk penyandang disabilitas.
Ini bantuan kursi roda dan sebagainya.
Kemudian atensi untuk korban bencana.
Jadi kami memberikan bantuan korban bencana.
Untuk meninggal sebesar 15 juta.
Kemudian atensi untuk kelompok rentan.
Dan alat bantu aksesibilitas untuk penyandang disabilitas.
Serta untuk atensi korban penyalahgunaan nafsa dan ODIF.
Sebesar 10.000 orang.
Kemudian pemberdayaan komunitas adat terpencil.
Itu yang berada di depan, terdepan perbatasan negara.
Kemudian terpencil di tengah hutan.
Sebesar 2.847 KK.
Atau setara dengan 50.860.000.000 rupiah.
Kemudian rumah sederhana terpadu.
Atau perbaikan perumahan untuk 7.500 KPM.
Untuk 2024 target volumenya hampir sama.
Hanya tidak ada untuk El Nino.
Tidak ada gagal ginjal akut.
Ini baru beberapa 6 bulan.
Jadi untuk permakanan sudah saya sampaikan ke Bu Menkyu.
Jadi total anggaran adalah di 2022.
Triliun 616 miliar.
Sedangkan realisasi 25.340 miliar rupiah.
Yang mulia, perlu kami sampaikan.
Itu memang tidak boleh terlambat.
Karena kalau orang miskin itu dia bisa survive.
Kadang satu bulan mereka tidak bisa memakan sampai satu bulan.
Makanya kadang kartunya ada yang digadekan.
Untuk menyambung sisa hidup mereka.
Tidak boleh terlambat untuk menyalurkan.
Kemudian kalau kami bisa jelaskan.
Bansos sembako dan PKH.
Jadi untuk PKH murni.
Jadi yang murni nerima hanya satu bantuan PKH.
Ini terutama yang kondisinya berat.
Apa di situ ada disabilitas di dalam keluarga itu.
Ada kemudian atau mereka anak yatim.
Itu mereka bisa menerima.
Nah, untuk PKH murni.
Itu ada 2.553.000 penerima manfaat.
Mereka menerima 11 juta.
Jadi hanya menerima sembako saja.
Dengan targetnya 18 juta.
Ditambah 7 juta ini.
Totalnya adalah 21.353.000 keluarga penerima manfaat.
Kemudian proses penyaluran bansos.
Karena kami dasarkan pada Perpres nomor 63 tahun 2017.
Tentang penyaluran bantuan sosial secara non tunai.
Bahwa kami menyampaikan ke Kementerian Keuangan.
Untuk proses permintaan pembayaran.
Itu membutuhkan waktu 3 bulan.
Untuk mulai memberikan buka rekening.
Kemudian sehingga mereka punya rekening.
Sehingga untuk yang tadi kami sampaikan.
Kemudian harus diganti istrinya atau anaknya.
Itu mereka tidak bisa kemudian off.
Kalau meninggal bukan tiba-tiba serta-merta dia menjadi kaya.
Kita salurkan lewat PT Pos.
Ini kesepakatan dengan Wakil Menteri BUMN.
Karena bank tidak bisa menerbitkan di bawah 2 juta.
Di bawah 3 bulan.
Kemudian langsung masuk ke rekening KPM.
Jadi bukan kita serahkan.
Langsung masuk ke rekening KPM.
KPN bisa ngambil di saat penyaluran.
Tapi tetap masuk di rekening KPM.
Jadi ini bukan kita berikan uang cash langsung.
Karena kami dasarnya adalah Perpres nomor 63 tahun 2017.
Jadi langsung ke rekening.
Ini kami sangat bermanfaat.
Karena di beberapa daerah terpencil.
Kadang mereka tidak bisa.
Sehingga PT Pos yang menyalurkan mereka datang ke tempat tersebut.
Demikian kira-kira Bapak.
Yang mulia Bapak, Ibu dan para.
Menjelaskannya bukan dengan membaca.
Karena saya biasa melakukan dengan chart seperti ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.